Terima kasih untuk Anda yang masih bersama kami di Redaksi Jawa Barat.
Untuk informasi dan inspirasi kuliner, kami menghadirkan menu ayam andalan dari Tanah Rencong, dari Aceh.
Bumbu ayam yang berasal dari belasan rempah-rempah yang digoreng kering.
Ini melengkapi renyah dan gurihnya ayam yang pasti cocok mengisi perut Anda.
Dian Permatasari akan mengajak Anda sekaligus untuk belajar membuat menu ayam tangkap.
Perpaduan ayam dan bumbunya tampak renyah dan menggoda ya.
Yap, menu dari kota Serambi Mekah akan menjadi referensi kuliner kali ini.
Ini tuh serundengnya beda.
Jadi serundeng itu kan nambah kenikmatan makan pakai nasi gitu ya.
Nah, terus kebetulan di sini ayamnya juga ayam kampung.
Terus ngolah ayam kampung, apalagi digoreng tapi nggak keras gitu kan.
Butuh teknik sendiri.
Terus jarang sih nemuin menu ayam kampung di sini.
Jadi saya suka banget sama.
Menu ayam tangkapnya.
Sebelum menyantapnya, pemilik sekaligus juru masak sebuah restoran di Jalan Cigadung, Kota Bandung ini sudah siap mengajari saya cara membuatnya.
Bahan utamanya ayam kampung yang dipotong kecil-kecil.
Nah, jadi kenapa dinamakan ayam tangkap?
Karena sejarahnya orang Aceh itu menggunakan ayam kampung yang dilepas liarkan secara alami.
Jadi sebelum masaknya harus menangkapnya dulu.
Untuk bumbu, bawang merah, bawang putih, ketumbar, jahe, kunyit, pala, lengkuas juga kencur, semuanya ditumbuk sampai halus.
Masukkan bumbu ke dalam wajan berisi air dan ayamnya.
Ungkep selama 15 menit supaya bumbunya nanti meresap hingga ke dalam daging.
Jangan lupa campurkan dengan rempahnya seperti sereh, daun salam, kembang lawang, kembang gendis, cengkeh, kapulaga, kayu manis, dan
kayu manis dan asem
Lanjutkan goreng ayamnya sampai kuning kecoklatan, lalu campur dengan potongan cabai hijau, daun pandan, dan daun kari.
Tidak terlalu sulit kan membuatnya?
Ada tips jitu nih jika Anda ingin membuatnya di rumah.
Yang membedakan ayam tangkap dengan ayam goreng biasa itu, ayam tangkap banyak rempah-rempahnya dan ada tambahan-tambahan beberapa jenis daun yang digoreng bersamaan dengan ayam.
Jadi kita harus tahu timing kapan memasukkan ayam.
Cabai hijau, kapan memasukkan daun pandan dan daun karinya, karena membutuhkan waktu pemasakan yang berbeda.
Selain ayam tangkap, ada juga yang menyebut menu ini sebagai ayam sembunyi. Karena saking banyak bumbunya, ayamnya jadi ngumpet di balik bumbu-bumbunya.
Nah, ini yang menjadi daya tarik dan membuat orang penasaran adalah

Kalau dari si bumbunya sendiri,
Sangat kayak akan rempah-rempah, dan kalau ininya mirip kerupuk renyah.
Siapkan budget Rp30.000 untuk bisa menikmati satu porsi ayam khas Aceh ini.
Dian Permatasari, Bandung.